Apa awas? Kenapa kali itu kalian 12 itu saya di dalam. Udah.
Keluarga saya di dalam. Kalian tidak merasakan itu.
Emosi para keluarga korban tak terbendung.
Setelah beberapa hari menunggu proses pencarian, mereka tak mendapatkan hasil apa pun.
Karena penasaran, sebagian keluarga yang merasa ada sanak saudaranya di kapal motor Sinar Bangun 5.
Memutuskan untuk bertahan di Pelabuhan Tigaras.
Keluarga terus berdoa agar proses pencarian bisa membuahkan hasil.
Selama 8 hari mengikuti proses pencarian, titik terang bermuncul pada hari ketujuh.
Alat multibeam side scan sonar menemukan sebuah objek yang diduga bangkai kapal Sinar Bangun.
Dalam radius 2 hingga 3 km.
Proses penyisiran memakan waktu cukup lama.
Karena kontur dasar danau yang tidak rata.
Ini menjadi kendala utama bagi tim penyelamat.
Selain masalah cuaca yang tidak stabil.
Pertama kali kita menggunakan alat yang 300 tidak bisa melihat, 600 tidak melihat.
Di dalam ini tidak datar.
Jadi pertama kali dari pinggir danau atau pinggir pantai ini turun, turun, turun sampai
Terus setelah itu ada kedalaman yang dalam.
Ini dugaan. Ya.
Dalam kemudian naik lagi baru di sekitar 500-an itu.
Pada waktu kita lewat alat ini blank saat itu.
Jadi kita berpikir, waduh ini dalam ini berarti ini kan.
Sehingga nggak bisa.
Makanya kita hadirkan alat yang seperti yang 2000 itu.
Ternyata dengan alat 2000 dia bisa mendetek terus gambar itu.
Sehingga kita kerahkan alat yang 600 meter pun akhirnya bisa lihat juga.
Ya itu kan usaha kita.
gapal siner bangun
Kapal berukuran 17 gross ton dengan kapasitas 40 penumpang tenggelam di tengah perjalanan.
Membawa total 188 orang.
Tidak adanya manifest penumpang membuat tim SAR gabungan membutuhkan waktu 8 hari.
Untuk memastikan jumlah penumpang kapal Sinar Bangun.
Setelah melibatkan stakeholder setempat, tim penyelamat menyimpulkan ada 188 orang.
Yang berlayar dengan kapal naas itu.
Hingga hari ke-9, tim gabungan hanya bisa menemukan 24 orang.
Dengan kondisi 3 orang meninggal dunia dan 21 selamat.
Termasuk satu nahkoda dan dua anak buah kapal.
Sementara 164 lainnya masih belum ditemukan.
Secara umum tata laksana pelayaran mengatur mengenai kondisi kapal sebelum berlayar.
Kapasitas penumpang, hingga kondisi cuaca.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengakui.
Tenggelamnya kapal Sinar Bangun V diakibatkan kelalaian pihak.
Pihak terkait seperti nahkoda dan penjaga pos pelabuhan.
Yang mengizinkan kapal berlayar dalam kondisi yang tidak layak.
Sebenarnya secara umum tata laksana itu sudah ada.
Tetapi memang kita harus menekankan, kita harus mensosialisasikan.
Kita harus mengajak semua stakeholder ini agar mereka paham.
Setelah paham dan mengerti, kita harus mereka lakukan dengan konsisten.
Apa yang menjadi catatan-catatan itu.
Kalau sepengetahuan saya sebenarnya mereka tahu.
Tetapi enggan untuk melaksanakan.
Atas kelalaian yang terjadi, kepolisian telah menetapkan 4 tersangka.
Satu orang nahkoda dan tiga dari pihak Dinas Perhubungan setempat.
Semuanya ditetapkan menjadi tersangka karena dianggap lalai.
Menyeberangkan kapal dalam kondisi kelebihan muatan dan cuaca buruk.
Tenggelamnya kapal Sinar Bangun V menyisakan.
Catatan kelam bagi pariwisata air di Danau Toba.
Sebagai salah satu destinasi wisata utama di Indonesia.
Pemerintah pusat dan daerah harus berbenah agar kejadian semacam ini tidak terulang lagi.
Menjadi sebuah ironi saat pemerintah memutuskan Danau Toba.
Menjadi salah satu destinasi wisata utama di tanah air.
Namun, manajemen transportasi airnya ternyata masih jauh dari kata layak.
Tenggelamnya KM Sinar Bangun V menjadi pembelajaran mahal yang harus diterima.
Mendalam hingga ke akarnya harus dilakukan.
Proses hukum harus ditegakkan.
Dan pihak-pihak terkait termasuk pemerintah.
Harus bertanggung jawab atas duka mendalam dari keluarga korban.
Karena kehilangan orang-orang yang mereka cintai.